Lu kalau nggak tahu apa-apa, lu nggak usah ikut campur lu.
Karena lo udah ngancurin mimpi gue buat nikah sama Tanti.
Udah jangan berantem lagi.
Jangan pukul Mas Haris.
Lampunya nggak dinyalain.
Apa dia ketiduran?
Tapi kenapa dia pulang ke rumahnya?
Kenapa nggak pulang ke rumah suaminya?
Haris.
tanti kasiun ini
ini rumahnya udah mateng
puluh dua kayaknya
ini bolam khaki
Ada di rumah nggak ya?
Kok nggak dikunci?
Apa yang mau dilakuin mamanya Haris?
Aku harus cari tahu.
Ya ampun, Tanti.
Kamu ngapain gelap-gelapan gini?
Ini pasti sangat berat buat kamu.
Tapi sebaiknya kamu ikut pulang sama mama.
Sekarang tempat kamu bukan di sini.
Tapi di sisi suami kamu.
Aku gak mau ke rumah itu.
Aku gak bisa ngeliat Riri mengandung anaknya Haris. Gak bisa, Ma.
Riri mengandung anaknya Haris.
Jadi mereka sekongkol.
Menutupi semua ini buat melindungi Andi.
Bahkan Tanti yang gak tahu apa-apa pun mereka bohongi.
Walaupun aku tahu.
Mama melakukan itu untuk melindungi Andi.
Tapi itu terlalu menyakitkan buat aku, Ma.
Aku gak kuat.
Kamu sekarang bukan sekedar menantu mama.
Dan mama gak mau ninggalin anak mama sendirian di sini dalam kondisi sedih kayak gini.
Biarkan aku nginap di sini aja.
Aku pengen tenangin diri aku.
Mama pulang aja ya.
Ya.
Mungkin kamu masih perlu waktu.
Untuk menenangkan diri kamu.
Tapi besok mama balik ke sini ya.
Untuk jemput kamu.
Kalau aja Tanti nikah sama gue.
Dia gak akan menderita gini.
Sudah menghamili adik gue.
Dia juga merebut wanita yang gue cintai cuma buat menutupi kedoknya.
Kenapa sampai sekarang belum pulang juga?
Mama juga belum pulang.
Mudah-mudahan Mama bisa bujuk Tanti pulang.
Ri, bisa ketemu aku di taman komplek depan.
Mumpung Andi masih di kamar, aku keluar sebentar deh nemuin Haris.
Mau ke warung.
Mau beli lotion anti nyamuk.
Ternyata banyak nyamuk ya di sini.
Udah gak usah, aku aja ya.
Aku kan bukan istri yang manja.
Mendingan kamu istirahat.
Kamu kenapa ngajakin aku ketemu di sini?
Udah malam, Riz. Kalau ada yang lihat gimana?
Nanti dikiranya yang enggak-enggak lagi.
Aku yakin semua ini gak akan berhasil.
Kamu sama Andi dan pernikahan aku sama Tanti.
Itu nggak akan berhasil.
Kita tinggal tunggu waktu aja untuk hancur.
Aku akan mempertahankan pernikahan aku.
Sekuat aku bisa.
Ri, itu nggak mungkin, Ri.
Sekarang aja Tanti itu udah tahu kalau kamu sedang mengandung anak aku.
Dan ntar semua orang tuh bakal tahu apa yang sebenarnya terjadi.
Kesempatan kita satu-satunya, Ri.
Lu udah ambil adik gua. Terus lu nikah sama cewek yang gue cintai.
Mas Arman jangan pukul Haris.
Eh, lu kalau nggak tahu apa-apa lu nggak usah ikut campur lu.
Karena lo udah ngancurin mimpi gue buat nikah sama Tanti.
Udah jangan berantem lagi.
Mas Arman, please jangan pukul Mas Haris.